Setelah sempat mengalami sakit flu dan radang tenggorokan usai pencoblosan Minggu petang.
Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno berolahraga.
Berlari selama kurang lebih 30 menit dengan didampingi istri Nur Asia dan para pengawal calon wakil presiden.
Adapun rute melewati SCBD, Jalan Mulawarman, kembali ke tempat tinggal Uno di Jalan Pulau Bangkeng.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Usai berolahraga lari, Sandiaga Uno melakukan pendinginan.
Dilanjutkan dengan peregangan otot selama kurang lebih 5 menit.
Ini adalah olahraga lari yang pertama kali dilakukan Uno usai sakit sejak pencoblosan 17 April.
Dalam tahap recovery, tapi sudah mulai bisa keluar keringat berolahraga.
Saya Mpok Nur, saya ucapkan terima kasih.
Mudah-mudahan obatnya habis malam ini.
Karena minum obat itu ngantuk, jadi teler banget.
Bisa tanya sama dokter hari ini apakah bisa berhenti minum obatnya.
Karena lambungnya, kalau tenggorokannya tinggal sedikit agak sakit dari sisa radang tenggorokannya.
Tapi yang lainnya sudah fungsinya sudah normal kembali.
Minggu malam, Direktur Materi dan Debat BPN Sudirman Said dan Juru
Bicara BPN Dahnil Anzar Simanjuntak mengunjungi kediaman Sandiaga Uno.
Di Jalan Pulau Bangkeng 15, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Kunjungan tersebut untuk koordinasi serta melaporkan perkembangan input suara C1.
Yang sudah dilakukan oleh para relawan di lapangan.
Yang jelas ya kita koordinasi terus menerus ya.
Pak Prabowo tadi juga ke Kertanegara untuk ngecek perkembangan C1.
Bang Sandi juga hari ini kita coba update lagi perkembangan.
C1 yang sudah dikumpulkan oleh para relawan.
Tentu sejak awal Pak Prabowo dan Bang Sandi itu berterima kasih sekali dengan para relawan.
Dengan kader-kader partai politik yang terus secara militan mengumpulkan formulir C1 plano ya.